Pentingnya kerjasama industri pertahanan dan keamanan ini disampaikan Presiden Joko Widodo.
Usai membuka secara resmi pameran industri pertahanan Indo Defense 2022 Expo and Forum.
Rabu pagi. Menurut Joko Widodo, industri pertahanan dalam negeri harus mampu menyikapi perkembangan.
Global, sebab adanya indikasi anggaran pertahanan di negara-negara NATO di Timur Tengah dan di Asia.
Timur cenderung naik drastis, serta kemunculan teknologi militer yang perlu diikuti. Dan tempat yang berbeda. Kelompok teroris telah menguasai salah satu gedung yang akan dijadikan tempat acara Joko Widodo.
Menilai perkembangan industri pertahanan dalam negeri sudah berkembang dengan baik, sebab pihak
Swasta sudah diberikan ruang untuk ikut membangun industri pertahanan. Yang kami hormati para ketua.
Ini saya melihat bagus untuk promosi juga, utamanya produk peralatan pertahanan dan
Keamanan, dan juga yang paling penting adalah tadi saya sampaikan ke Pak Menhan, pentingnya.
Kerjasama kita dengan perusahaan-perusahaan dari negara lain. Ini sebuah perkembangan yang
Sangat baik dan yang paling penting kita bisa mengadopsi sebanyak mungkin teknologi-teknologi.
Baru di bidang pertahanan militer, yang paling penting itu. Salah satu produk yang menarik dalam pameran
Indo Defense adalah sepeda motor listrik buatan anak bangsa dari PT Pindad yang akan digunakan.
TNI dalam mengamankan ajang G20 di Bali. Direktur Teknologi dan Pengembangan PT Pindad Sigit Santoso
Menjelaskan, motor listrik ini didesain khusus untuk operasi senyap militer saat berpatroli.
Serta kemampuan baterai yang tahan lama sehingga dapat digunakan militer saat berpatroli di daerah.
Terpencil yang sulit akan ketersediaan bahan bakar.
Mana kita menggunakan tenaga listrik untuk patroli, kemudian untuk di daerah-daerah yang terpencil yang akses bahan bakar cukup sulit. Jadi kita menggunakan tenaga listrik, nanti chargingnya menggunakan tenaga solar, tenaga matahari, ya, solar panel gitu. Nah, keunikannya ini adalah hampir semua komponen adalah buatan dalam negeri.
Penyelenggaraan Indo Defense 2022 diikuti 158 perusahaan dari dalam negeri dan 747 perusahaan dari 59 negara.
Gelaran Indo Defense 2022 Expo and Forum diharapkan menciptakan peluang usaha dan pertukaran teknologi.
Antar negara serta mendorong kemandirian industri pertahanan dalam pemenuhan alat peralatan pertahanan.